Sektor Penjaringan menggerebek sebuah gudang penyimpanan makanan kadaluarsa.
Di Jalan Pluit Raya Penjaringan, Jakarta Utara.
Makanan-makanan ini disalurkan ke restoran-restoran di wilayah Jakarta.
Setelah mendapatkan laporan dari masyarakat,
Kepolisian Sektor Penjaringan Jakarta Utara.
Menggerebek sebuah gudang penyimpanan makanan kedaluarsa.
Di Jalan Pluit Raya, Senin sore.
Menurut polisi, praktek ini sudah berjalan selama 6 tahun.
Modusnya, pelaku mengubah tanggal produksi seolah-olah makanan tersebut baru.
Makanan-makanan kedaluarsa ini akan disalurkan ke restoran di wilayah Jakarta.
Seorang karyawan mengaku mengetahui perihal makanan kedaluarsa.
Karena tidak ada pekerjaan lain, dia tetap bekerja di tempat tersebut.
Polisi menangkap 8 karyawan dan menyita ratusan kardus makanan.
Berisi ikan, cumi, gurita, udang, rumput laut yang kedaluarsa.
Namun pemilik usaha berinisial AS melarikan diri.